Sayang, gimana keadaan kamu? Baik-baik kan?
Iya, Mami, tapi aku perlu uang.
Mami kan bisa kan kasih aku diam-diam?
Laura sayang, itu kamu juga tahu itu nggak mungkin.
Karena Daddy udah memblokir tabungan Mami.
Jadi Mami nggak bisa seenak-enaknya ngambil uang.
Telepon dari siapa itu?
Si Opi itu emang kurang asem.
Gue kirain habis kita.
Dia, dia bakalan kapok.
Ternyata dia masih berani ngedeketin Tristan.
Gue bingung deh. Kita kan udah nyekap dia di WC.
Tapi kok dia bisa pacaran sama Tristan sih di situ?
Jangan-jangan waktu Opi lagi di toilet, dia tuh telepon Tristan.
Habis itu mereka diem-diem deh pacaran di WC.
Itu tuh bukan romantis, tapi penghinaan buat gue.
Lihat aja, gue bakal balas tuh Opi.
Ih, udah deh, tenang aja.
Kita tuh terlalu keren buat Opi.
Mendingan daripada cemburu nggak jelas, kita ke mall aja.
Soalnya kemarin waktu gue ke mall, gue liat baju yang bagus banget.
Kita dapat duit dari mana ya?
Gue tuh dapet uang dari Mommy.
Tapi kalau kurang tinggal minta bank.
yeah yeah yeah
jangan lupa siapkan uang
terima kasih udah minta uang
sampai jumpa bang
Main tegrep aja dong.
Pokoknya saya minta kalian berdua beresin yang rapi.
Jangan sampai ada yang bocor.
Kalau sampai ada yang bocor, saya
Berdua, oke? Iya, bos.
Kamu yakin dia ada di situ?
Ya, selamat pagi.
Ada apa ya, Pak?
Saya ingin membicarakan masalah putri saya, Laura.
Sekarang gue jadi gak bete lagi deh habis shopping.
Laura, sebelumnya Om minta maaf.
Bukannya Om tidak suka kamu datang ke sini.
Karena Om baru saja ditelepon oleh papa kamu.
Agar tidak menerima kamu di sini.
Kamu juga sudah tidak bisa pinjam lagi duit sama Rene.
Karena uang saku Rene akan Om kurangi.
Dan kartu kreditnya akan Om cabut.
Om gak suka Rene kayak kamu.
Yang suka menghamburkan kemewahan.
Dan tidak menjadi anak yang mandiri dan bertanggung jawab.
Rene, apa yang dilakukan papahnya Laura akan papa lakukan juga.
Papa nggak mau kamu jadi anak manja yang suka menghamburkan uang.
Mulai hari ini, kamu harus hidup sederhana.
Kalau kamu nggak setuju, Papa tega mengusir kamu.
Seperti Pak Ronald mengusir Laura.
Sumpah deh, Ra.
Gue tuh gak enak banget sama lo, Ra.
Tapi gimana dong, Ra, kalau gue sampai diusir juga?
Kan gue gak mau.
Ntar gue harus luntang-lantung gak jelas.
Gue gak siap ya.

aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
Deh.
Terus sekarang lo mau ke mana dong, Ra?
lu gak usah mikirin gue
Maafin gue dong, Ra.
Siapa juga yang mau diusir daripada gue yang diusir.
Mendingan dia deh.
Kok gini terus sih?
Mami sama Daddy tega banget sih.
Bener Daddy buang aku gitu aja.
Sekarang aku nggak bisa nginep di hotel.
Aku mau di rumah papinya Rene.
Berarti aku bisa telepon Mami.
Aku bisa minta uang yang banyak sama Mami.
Tapi sama Daddy kan nggak boleh.
Ah, tapi kalau diam-diam pasti bisa.
Tapi aku perlu uang.
Mami kan bisa kan kasih aku diam-diam?
Itu kamu juga tahu.
Karena Daddy udah memblokir tabungan Mami.
Jadi Mami nggak bisa seenak-enaknya ngambil uang.
Telepon dari siapa itu?
Aja.

Sorry banget ya, Ra. Gue gak bisa nerima lo nih.
Bokap lo tuh udah ngasih tau bokap gue.
Dan kalau gue masih mau nerima lo, gue juga bisa kena nih, Ra.
Aduh, lo gak bisa bantuin gue dikit aja?
Aduh, Ra, gue bener-bener gak bisa nih.
Gue takut banget sama bokap gue.
Aduh, ya gimana dong, Ra?
Ini lebih parah lagi.
Kalau gue masih tetap nerima lo.
Acara liburan gue ke Amrik bisa dibatalin, Ra.
Atau gini aja.
Lo punya duit berapa?
Gue bakal bantu lo.
Tapi lo mesti nerima ya.
Ah, itu dia adiknya.
Nah, kita beresin dulu.
Caranya ya?
Masih siang begini.
Ya kita tunggu sampai sepi dong.
Oke, kita pindah ke tempat yang lebih adem.
Nah, Opi, selamat siang juga.
Terima kasih loh kemarin sama kopinya.
Kopi buatan Opi.
Mau dibikinin lagi, Pak?
Eh, nggak usah, nggak usah.
Biar Bapak bikin sendiri.
Nah, Opi kan lagi sibuk ngurusin karyawan yang

Ampun, Pak.
Karyawan di dalam sama di luar itu sama aja.
Yaudah, nanti saya bikinin lagi ya.
Kalau gitu, Opi masuk duluan ya, Pak. Oh iya.
Aduh, rajin bener anak itu.